Inilah rekaman CCTV saat seorang pria merekam pakaian dalam perempuan menggunakan telepon genggam.
Dalam rekaman CCTV terlihat korban datang mengambil uang di ATM dan kemudian antri di kasir.
Tak lama kemudian tersangka datang ikut mengantri sambil melakukan aksinya.
Sadar sedang direkam, korban langsung marah dan merampas telepon genggam tersangka.
Tersangka diamankan polisi setelah dilaporkan oleh korban.
Ia mengaku sudah puluhan kali merekam pakaian dalam wanita sejak September tahun 2019.
Rekaman video ini menjadi koleksi pribadinya.
Menurut keterangan polisi, dalam aksi tersangka selalu mencari wanita yang memakai rok.
Modusnya selalu seorang wanita, tapi dengan menggunakan rok, ya mungkin bisa rok mini atau yang mungkin yang bisa dilihat. Jadi dengan cara memvideo dari bawah. Jadi dia berada di belakangnya perempuan itu, wanita tersebut, kemudian dia menghidupkan videonya, kemudian masukkan di antara kakinya wanita tersebut.
Akibat perbuatannya, tersangka harus menjalani proses hukum. Banyak video termasuk yang terbaru